Ratusan bangunan liar sepanjang lintas rel Bogor Cilebut dibongkar paksa petugas KAI.
Selain menempati lahan terlarang, pembenahan bangunan semi permanen itu bertujuan untuk perawatan struktur tanah bidang rel sekaligus memperlancar perjalanan Commuter Line.
Puluhan petugas gabungan PT Kereta Api Indonesia dan Pol PP Rabu pagi membongkar paksa sejumlah bangunan yang menjamur di sepanjang bahu rel lintas Bogor Cilebut, kawasan Pondok Rumput, Kota Bogor, Jawa Barat.
Selain menertibkan bangunan semi permanen yang dijadikan garasi hingga aula serbaguna warga, lapak PKL di area Pasar Anyar juga ikut disasar petugas lantaran berjualan di bahu rel kereta.
Sedikitnya hampir 200 unit bangunan liar terpaksa ditertibkan lantaran menempati lahan terlarang di bahu kanan kiri rel.
Keberadaan mereka di atas tanah miring juga dinilai mengancam struktur bidang rel kereta.
Ditambah lagi, dampak laju Commuter Line Jabodetabek yang melintas setiap belasan menit akan membuat kontur tanah kian rawan longsor dan menutup jalur rel.
Antara ini ya, lintas Bogor Cilebut. Ya, kira-kira yang akan ditertibkan itu kan kurang lebih 157 bangunan.
Tujuannya apa?
Tujuannya memang untuk kelancaran perjalanan mereka, perjalanan kereta api.
Ini supaya kereta api itu aman, lancar, tidak ada gangguan.
Selain memperlancar perjalanan kereta, penertiban juga digelar dalam rangka perawatan jalur rel agar terbebas dari pemandangan kumuh.
Rencananya penertiban akan dilakukan bertahap dengan jarak operasi 4 km sepanjang lintas Bogor hingga Depok.